Kita beralih ke informasi lainnya.
Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam berhasil menggagalkan perdagangan satwa yang dilindungi jenis burung elang di Kota Malang.
Petugas menangkap pemilik burung elang saat hendak jual beli satwa.
Elang langka jenis bido Spilornis cheela ini diamankan petugas dari tangan Ahmad Nurholis, warga Dinoyo, Malang.
Mahasiswa semester 6 ini tertangkap tangan petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam saat hendak menjual hewan tersebut.
Kasus perdagangan satwa dilindungi ini terungkap usai aktivis pro fauna menyaru menjadi pembeli karena menemukan akun penjual burung elang.
Usai menyepakati tempat, tersangka diringkus di rumah kosnya, kawasan Dinoyo, Kota Malang.
Dari pengakuan tersangka, elang bido didapatkan dari seorang rekannya asal Surabaya.
Rencananya burung elang ini akan dijual seharga Rp500.000. Kalau.
Saya nggak pernah dagang kayak gitu aslinya, sebenarnya nggak dagangan kayak gitu. Tapi itu pas baru dapat aja gitu loh. Dapat dari mana, Mas? Itu.
Kemarin kan ada teman juga yang kerja di Surabaya, kerja bangunan.
Sementara Ketua Profauna Indonesia, Rozek Nur Sahid, seluruh jenis elang di Indonesia tidak diperbolehkan dimiliki dan diperjualbelikan sesuai undang-undang.
Selain itu, kondisi elang yang hidup di benua Asia keberadaannya terancam karena rusaknya habitat serta perburuan manusia untuk perdagangan.
Yang kemudian dari informasi yang kita telusuri.
Kita kerjasama sangat bagus dengan kawan-kawan KSDA Resort Malang.
Kita informasikan dan langsung tidak ditindaklanjuti dengan cepat sehingga bisa tertangkap tangan.
Untuk proses penyidikan lebih lanjut, tersangka beserta barang bukti elang dibawa ke Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi Jawa Timur di Surabaya.